Aditya Putra Pidade tak menyangka profesinya sebagai terapis pijat tunanetra yang sudah digelutinya sejak 2 tahun lalu ikut terdampak wabah virus corona yang merebak di tanah air.
Pemuda 25 tahun ini menekuni jasa pijat tradisional Bali dan sport dengan membuka praktek pijat di rumahnya di kawasan wisata Sanur Denpasar sejak 2018 silam.
Sebelum wabah virus corona merebak, Aditya Putra yang mengalami kebutaan sejak duduk di bangku SMA bisa mendapatkan pelanggan 5 hingga 6 orang setiap minggu atau lebih dari 20 orang per bulan.
Namun, sejak 2 bulan lalu, ia tidak lagi mendapat pelanggan dan hanya melayani pijat untuk orang-orang terdekat saja.
Untuk mencari uang tambahan, Adit yang saat ini juga menekuni profesi sebagai penyiar radio memulai bisnis berjualan pulsa telepon dan token listrik.
Serta menjual keladi goreng secara online.
Lantaran tidak dapat melihat, Adit memanfaatkan fitur layanan bicara atau talkback pada ponsel pintarnya.
Ini mempermudah kerjanya saat melayani pembeli yang memesan melalui pesan singkat.
Bersinergi untuk menjual pulsa, paket data internet, token listrik, dan masih banyak lagi yang di mana tidak harus bertemu.
Kita bisa memesannya melewat online ataupun tidak secara tatap muka.
Dan di mana pulsa juga sudah menjadi kebutuhan yang primer untuk generasi saat ini.
Nah, tidak hanya itu, saya juga mengembangkan usaha camilan dengan adik saya yang menjual beberapa makanan seperti bakwan keladi.
Yang di mana sangat diminati oleh generasi muda.
Penyandang disabilitas Dewa Ayu Fatma Atnyaswari.
yang bertempat tinggal di Pemogan Denpasar juga tidak putus semangat.
Meski dirinya tidak lagi bekerja sebagai seorang desain grafis di sebuah percetakan.
Dewa Ayu menjadi salah satu karyawan yang dirumahkan akibat wabah COVID-19.
Lantaran percetakan tempatnya bekerja selama 3 bulan tutup.
Untuk mencari uang tambahan, Dewa Ayu yang lulus sebagai sarjana desain grafis di Denpasar ini.
Memilih berjualan aneka produk kecantikan mulai dari masker hingga barang fashion.
Untuk mempromosikan barang dagangannya, Dewa Ayu dibantu saudaranya.
Yang mengunggah gambar produknya ke media sosial.
Baru 3 bulan sih di percetakannya. Terus sekarang gara-gara ada COVID-19 ini.
Jadi beberapa karyawan dirumahkan.
Saya sih punya online shop. Emang dari dulu sudah punya online shop.
Cuman sekarang lebih menekuni lagi gara-gara COVID-19 ini.
Jadi biar ada tambahan sampingannya lagi, Mbak. Saya Aditya menemani Anda.
Di masa pandemi corona seperti saat ini, baik Aditya dan Dewa Ayu.
Tidak lagi hanya berharap bantuan jejaring sosial.
Mereka berharap kepedulian masyarakat sekitar.
Salah satunya dengan membeli produk yang dihasilkan kelompok disabilitas.
Tim Liputan, Denpasar, Bali.